Empat pelaku pencurian handphone di Pasuruan Rabu dini hari.
Menjadi bulan-bulanan massa usai tertangkap tangan oleh pemilik kios.
Pelaku tertangkap setelah kepergok mencongkel kunci gembok kios.
Padahal pemilik kios tidur di dalamnya.
Kesal dengan aksi pencurian, Rabu dini hari sejumlah warga sekitar Jalan Raya Bukdowo,
Desa Sumberanyar, Kecamatan Nguling, Kabupaten Pasuruan.
Langsung menghadiahi bogem mentah ke wajah keempat pelaku.
Bahkan pukulan terus dilayangkan meski sejumlah anggota polisi sudah berusaha melerai.
Keempat pelaku adalah JN, RK, dan HD, warga Probolinggo, serta SF, warga Jember.
Keempat pelaku ditangkap warga setelah aksinya merusak gembok sebuah kios handphone.
Diketahui pemilik kios yang ternyata sedang tidur di dalam kios. Biasanya kalau perlu orangnya kan biasanya nutup lawang, itu langsung nyongkel. Tapi kepergok. Nah, orang.
Untuk menghindari amuk massa semakin parah, keempat pelaku diamankan ke Mapolsek Nguling.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan barang bukti mobil milik pelaku.